Usai diperiksa selama 5 jam di Gedung Merah Putih KPK,
Muhaimin Iskandar menyatakan mendukung langkah KPK menuntaskan kasus korupsi di lingkungan Kemenaker.
Muhaimin Iskandar mengatakan.
Ia sudah memberikan keterangan semua yang ia tahu dan ia dengar selama menjabat.
Sebagai Menteri Tenaga Kerja dan Transmigrasi.
Muhaimin menambahkan KPK tengah menyidik pengadaan sistem proteksi TKI di luar negeri.
Dan telah menetapkan tiga tersangka.
Muhaimin juga menolak memberikan pernyataan apakah pemeriksaan dirinya bernilai politis.
Karena dekat dengan pendeklarasian dirinya sebagai bacawa pres Anies Baswedan.
Hari ini saya membantu KPK untuk menuntaskan penyelesaian kasus korupsi.
Di Kementerian Ketenagakerjaan dan Transmigrasi tahun 2000.
Dalam hal ini ada program perlindungan TKI di luar negeri.
Proteksi sistem perlindungan tenaga kerja Indonesia di luar negeri.
Sistem proteksi inilah yang menjadi kasus yang sedang diselidiki.
Sementara itu, baca pres Anies Baswedan mengaku tak khawatir dengan pemeriksaan KPK.
Terhadap pendampingnya Cak Imin.
Anies mengatakan kedatangan Caimin ke KPK merupakan bentuk kepatuhan pada hukum.
Sebagai warga negara yang baik.
Beliau datang ke KPK sebagai warga negara yang baik.
Yang memenuhi panggilan setiap kali ada penegak hukum membutuhkan bantuannya.
Jadi saya yakin dan bismillah.
Insya Allah semuanya lancar.
Dan saya juga percaya KPK akan menjalankan tugas dengan profesional.
Di sisi lain, Ketua KPK Firly Bahuri membantah ada unsur politis.
Dalam pemeriksaan Muhaimin Iskandar.
Firly menyatakan Mohaimin Iskandar diperiksa sebagai saksi.
Dalam kasus dugaan korupsi sistem proteksi tenaga kerja Indonesia.
di Kementerian Tenaga Kerja tahun 2012 lalu.
Dalam kasus tersebut, KPK telah menetapkan tiga orang tersangka.
Beliau diperiksa sebagai saksi terkait dengan dugaan tindak.
Korupsi yang dilakukan oleh tiga orang tersangka.
Di Kementerian Tenaga Kerja. Saya kira itu.
dengan pemeriksaan caimin
Sudah saya jelaskan.
Apa yang dilakukan oleh KPK adalah proses hukum.
KPK sangat menjunjung tinggi azas-azas pelaksanaan tugas pokok KPK.
Firly juga menekankan tidak ada nuansa politis dalam pemeriksaan Caimin.
Muhaimin diperiksa setelah menjadi cawapres Anies Baswedan.
Firly menambahkan pemeriksaan murni penegakan hukum.
Dan KPK berjalan sesuai tugas dan fungsinya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Muhaimin Iskandar atau Caimin diperiksa KPK sebagai saksi.
Dalam perkara korupsi proyek pembangunan sistem proteksi tenaga kerja Indonesia.
Di Kementerian Tenaga Kerja tahun 2012 saat dia menjabat.
Sebagai Menteri Tenaga Kerja dan Transmigrasi.
Namun banyak pihak menuding pemeriksaan Mohaimin Iskandar ini kental.
Akan nuansa politik apalagi jika dikaitkan dengan momentum deklarasi sebagai cawapres Anies Baswedan.
Lalu sejauh apa pengaruhnya terhadap elektabilitas seorang Caimin serta partai yang menaungi?
Kita akan membahasnya bersama Sekjen Partai Nasdem Hermawi Taslim.
Terima kasih Bang Salim sudah hadir dan juga melalui sambungan Zoom.
Ada Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif Lembaga Survei Indonesia.
Bang Jayadi, apa kabar Bang? Sehat?
Sehat, Fer. Selamat malam, Fer.
Terima kasih, Bang.
Kita ke Bang Taslim dulu.
Gini, kemarin kan sudah diperiksa Caimin, Bang Taslim.
Lalu kemudian narasinya cukup tajam ya.
Tudingan demi tudingan dari publik ini mengarah kepada politisasi KPK.
Memanfaatkan momentum sebagai cawapresnya Anies Baswedan.
Sebenarnya dari Partai Nasdem sendiri melihat pemeriksaan Caimin ini seperti apa?
Jadi kami juga banyak mendapat.
Dan keluhan dari masyarakat tentang dugaan mereka bahwa ini kriminalisasi, politisasi, dan seterusnya.
Tapi kami coba berpikir positif sebagai bagian dari ketaatan kita terhadap hukum.
Kami berpendapat bahwa yang pertama kita harus tetap menjunjung tinggi ajas praduga tidak bersalah.
Yang kedua, kehadiran Pak Muhaimin itu juga untuk membantu KPK.
Untuk membantu KPK mentuntaskan kasus yang sudah.
Hampir 12 tahun terbengkalai.
Kami berusaha mencari tahu apa semua latar belakang ini sampai kami bertemu dan berdialog dengan beberapa oknum KPK yang dulu bertugas menangani ini.
Kami sampai kepada kesimpulan bahwa pemeriksaan itu memang bagian dari melengkapi berkas atas 3 TSK.
Hanya memang momentumnya tidak tepat.
Menurut saya KPK kurang cerdas di tengah terpaan yang begitu keras terhadap lembaga mereka.
Mereka melakukan ini sangat layak masyarakat mencurigai macam-macam.
Karena baru 2 hari sebelumnya Pak Muhaimin kami deklarasikan bersama Pak Anies maju sebagai pilpres.

Apa pun itu, proses hukum tetap kita hormati.
Kami berkeyakinan kesaksian Pak Muhaimin yang hari Kamis kemarin itu telah mencukupi untuk memberi keterangan.
Karena dalam penjelasan beliau juga beliau mengatakan, saya coba ingat-ingat, ini kan urusan belasan tahun ya kan.
Dia sudah memberikan apa yang dia bisa berikan dan itu nampak sekali kemauan yang kuat untuk ikut menegakkan hukum.
Saya kasih contoh.
saya kasih contoh
Beliau minta setelah hari Selasa beliau ada tugas di Banjarbaru yang sudah terjadwal lama.
Beliau minta Kamis kan.
Kamis itu KPK coba mengatakan minggu depan.
Dia malah agak-agak setengah memaksa, makin cepat makin baik.
Teman-teman PKB inginkan itu.
Bahwa nanti kemudian ini ada implikasi kepada masyarakat.
Saya menduga, membayangkan kepercayaan KPK, kepercayaan masyarakat terhadap KPK akan semakin menurun.
Karena mekanisme pemilihan waktu yang tidak tepat dalam perkara-perkara yang seperti ini.
Jadi kalau masyarakat menduga politisasi, masyarakat menduga kriminalisasi, itu kita bisa mengerti, kita bisa mengerti.
Tapi kami tetap menghormati lembaga KPK, tetap menganggap ini sebagai bagian dari proses hukum.
Dan alhamdulillah, puji Tuhan, Pak Muhaimin telah menunaikan kewajibannya sebagai warga negara yang baik.
Datang dan memberi penjelasan sesuai dengan apa yang dia ingat.
Oke, artinya ada momentum yang tidak pas dan juga implikasinya kepada masyarakat.
Bahwa bisa jadi kemudian momentum ini dimanfaatkan oleh KPK dan membuat masyarakat percaya bahwa ini dipolitisasi begitu ya.
Tapi bicara soal koalisi antara PKB dan juga Nasdem.
Tentu ini akan berdampak kepada menggerusnya suara dan elektabilitas si cawapresnya ini sendiri atau Caimin sendiri.
Tapi nanti saya tanya ke Bang Taslim, saya ke Bang Jayadi dulu.
Bang Jayadi, apakah kemudian dengan kasus yang sedang dihadapi oleh Caimin ini membawa pengaruh terhadap tergerusnya suara, elektabilitas pemilih, atau seperti apa membacanya?
Jika ada politisi begitu atau cawapres dalam hal ini yang terlibat dalam kasus korupsi.
Kalau dia diperiksa.
Sebatas sebagai saksi itu pengaruhnya tidak akan terlalu banyak ya.
Karena kan seperti yang kita dengar bahwa kalau sebagai saksi kan itu untuk membantu KPK gitu.
Memproses hukum atas kasus yang sedang diproses oleh KPK.
Itu kalau sebagai saksi.
Sampai hari ini kan Caimin diperiksa sebagai saksi, itu satu.
Dia bisa berpengaruh kalau nanti ternyata diperiksa dan ditetapkan sebagai tersangka.
Nah, tapi belum selesai.
Kalau ditetapkan sebagai tersangka, pengaruhnya terhadap elektabilitas calon maupun partai yang mengusungnya itu sangat tergantung kepada bagaimana persepsi publik gitu.
Nah, kalau persepsi publik lebih banyak menganggap ini politisasi, maka elektabilitas itu tidak akan banyak berkurang.
Bahkan kalau makin lebih banyak misalnya mayoritas publik menganggapnya sebagai politisasi.
Maka justru sang calon bisa dianggap sebagai korban kan.
Publik bisa saja malah bersimpati gitu terhadap korban. Itu.
Tapi kita belum tahu itu.
Pertama, prosesnya masih sebagai saksi dan belum jadi tersangka.
Yang kedua, kalau nanti jadi tersangka, bagaimana publik melihatnya? Apakah itu politisasi atau murni kasus hukum?
Nah, biasanya.

Karena pertama ya.
Karena ini dilakukan pada masa proses politik yang sudah berlangsung sangat berdekatan.
Memang tingkat kepercayaan kepada KPK sedang rendah saat ini.
Setelah kasus revisi Undang-Undang KPK yang lalu sudah selama 3-4 tahun terakhir itu kita temukan.
Maka potensi publik untuk menganggapnya sebagai politisasi memang sangat besar.
Nah, untuk sementara kalau sekarang saya kira.
Publik mungkin terbelah ya.
Yang pro Caimin, pro partai-partai mendukung Caimin dan Anies Baswedan akan menganggapnya sebagai politisasi.
Yang tidak pro mungkin yang anti gitu, yang lawannya dari pihak lawannya mungkin akan menganggapnya sebagai memang proses hukum.
Nah, yang ada publik yang sedang ingin melihat gitu, ingin melihat bagaimana proses ini berlangsung, apakah betul-betul murni penegakan hukum atau tidak.
Biasanya isu-isu hukum seperti ini yang diproses dalam.
Berdekatan dengan proses proses politik akan membuat publik terbelah gitu.
Nah, kita cuma nanti akan kita lihat apakah lebih banyak yang melihatnya politisasi atau tidak.
Tapi untuk sementara saya ingin mengatakan bahwa pengaruhnya belum terlihat.
Dugaan saya belum akan terlihat karena masih sebagai saksi, Mas Ferdi.
Oke, artinya belum ada kemudian pengaruh kepada elektabilitas dan juga soal dukungan suara kepada partai.
Ataupun juga kepada sang calon cawapresnya atau Caimin di sini ya, berarti ya Bang Cahyadi ya.
Belum, belum. Kita harus lihat dulu nanti. Kalau nanti ditetapkan sebagai tersangka, lalu publik kemudian menganggapnya sebagai murni kasus hukum.
Maka itu bisa menggerus elektabilitas calon maupun mungkin juga ke partai yang mengusungnya.
Tapi sebaliknya, kalau itu dianggap nanti penetap ditetapkan sebagai tersangka, lalu publik menganggapnya politisasi.
Maka itu bisa saja bukan menggerus, malah bisa menimbulkan.
Menimbulkan simpati publik kepada calon maupun partai yang mendukung.
Baik, ini Bang Taslim berarti artinya masih belum ada pengaruh yang cukup.

Sosialisasi Caimin kepada masyarakat juga sedang berlangsung, konsolidasi dan solid.
Ke depannya bagaimana mengantisipasi hal-hal tadi?
Ya, jadi tidak hanya ke depan, begitu kita dapat info bahwa Cak Imin akan diperiksa, kita secara berantai dengan PKB melalui struktur masing-masing, dengan semua media yang kita punya, kita sudah coba menjelaskan bahwa ini bukan apa-apa, ini pemeriksaan biasa, ini bagian dari proses penegakan hukum.
Dan Pak Muhaimin tidak sabar untuk mempercepat menyelesaikan ini. Kami percaya itu, walaupun di sisi lain ketika Cak Imin diperiksa itu kan ada yang berusaha berselancar.
Kita kan lihat ya ada 7-8 orang ibu-ibu bawa spanduk. Ketika diwawancarai ditanya, dia nggak tahu juga.
Ini dia bawa spanduk, dia bawa poster, posternya bagus, itu artinya dibuat khusus.
Ditanya, "Ini demo Cak Imin demo apa?"
Dia menjawab. Jadi memang kelihatannya ada yang berusaha berselancar memanfaatkan momen ini.
Nah, kami lebih mewaspadai itu, lebih mewaspadai itu adanya pihak-pihak yang coba bermain kotor.
Di tengah upaya tulus kita untuk ikut serta menegakkan hukum.
Di tengah niat baik Pak Muhaimin untuk membantu KPK.
Ya nggak tahu, itu bisa saja, itu bisa macam-macam.
Lawan politik begitu.
Itu bisa macam-macam, itu bisa macam-macam.
Banyak sekali tafsirannya, tapi kan kelihatan di layar itu kemarin.
Waktu mereka diwawancarai, ya kami demo Cak Imin, demo apa?
Ketua kami yang jawab, ditanya ketuanya nggak mau jawab dan seterusnya.
Jadi maksud saya politik-politik yang kotor seperti ini bukan merupakan bentuk pendidikan politik yang baik buat anak muda.
Mari kita belajar sportif.
Pak Surya dalam deklarasi di Hotel Majapahit di Surabaya.
Beliau sudah mengatakan.
Tinggal politik cebong dan kampret, selamat datang politik kebinekaan, itu tonggak kami.
Dua tokoh muda ini adalah tokoh plural, tokoh kebangsaan, tokoh kemajumukan.
Dengan latar belakang yang hebat, dengan garis keturunan yang luar biasa.
Mudah-mudahan mereka akan membawa Indonesia ke arah yang lebih baik.
Sekarang PKB dan Nasdem gimana? Masih solid dengan partai koalisi lain?
PKB dan Nasdem kemarin sudah bertemu.
Pasca kasus ini tentunya.
Pasca kasus ini ketemu, kita ketemu.
Hari tanggal 10 Nasdem dan PKS ada kerjasama kegiatan, beberapa kegiatan di Palembang.
Dan beberapa struktur di bawah sudah bekerja.
Kemarin juga Nasdem DKI dan Nasdem dengan PKB DKI sudah bertemu.
Dan di beberapa kabupaten sudah mulai.
Sudah mulai ada kerjasama kerjasama yang konkret.
Jadi dua partai ini kan memang jauh sebelum koalisi ini juga kan komunikasinya baik.
Kita akan terus melebarkan kebersamaan dan pembangunan ini sambil menunggu yang lain.
PKS itu sudah menyatakan presiden pilihan kami Anies.
Itu keputusan rapat Dewan Syuro.
Kami serahkan kepada Anies.
Tapi nama Pak Muhaimin ini karena belum beredar rata di kalangan Dewan Syuro yang jumlahnya 91.
Mereka masih perlu rapat dalam waktu dekat.
Tetapi setelah kami deklarasi, kalau kita lihat itu catatannya.
Satu hari setelah deklarasi, Anies dan PKS di Deli Serdang.
Lalu satu hari kemudian lagi Anies dan PKS di Jawa Barat.
Nanti tanggal 10 PKS dan Nasdem bersama Anies di Sumatera Selatan.
Jadi tidak mendahului tapi hampir pasti setidaknya kami tiga.
Tetapi dua ini pun sudah 100.
Jadi kami relatif lebih tenang.
Oke, baik. Saya terakhir ke Bang Jayadi.
Bang Jayadi, kalau dengan situasi atau kasus seperti ini, apa yang masih bisa dilakukan agar tidak mengganggu soliditas partai koalisi?
Mengganggu elektabilitas ataupun juga menggerus suara, potensi suara, walaupun kemudian dari survei Anda ini belum terjadi?
KPK memang harus membuktikan bahwa ini proses hukum gitu ya.
Kan isu bahwa Caimin terkena kasus hukum itu kan sudah lama.
Dan apa namanya, tidak terlalu terlihat juga dampaknya kepada elektabilitas Caimin selama ini.
Dan terhadap PKB gitu ya.
Jadi itu tugas KPK.
Tugas KPK adalah membuktikan kemungkinan masyarakat yang menganggapnya sebagai politisasi.
Karena paling tidak ada tiga hal yang membuat publik mungkin bisa menganggap ini politisasi.
Pertama, waktunya berdekatan dengan proses politik yang pencapresan dan pencawapresan.
Deklarasi bakal capres cawapres ya.
Yang kedua, memang kepercayaan publik terhadap KPK memang saat ini rendah.
Paling rendah kalau dibandingkan masa-masa emasnya PKPK.
Yang ketiga, posisi KPK kan berada di bawah eksekutif saat ini menurut undang-undang yang baru.
Jadi itu bisa menimbulkan tuduhan-tuduhan yang tidak perlu kalau memang ini memang proses hukum.
Nah, di tingkat Caimin, Pak Anies maupun partai-partai pendukungnya.
Saya kira kalau memang mereka yakin tidak ada masalah, ya dibuka saja semuanya.
Disampaikan kepada publik hal hal yang sebetulnya gitu.
Kalau memang tidak ada yang perlu ditutup tutupi kan saya kira publik bisa menerimanya.
Agar tidak makin liar, kita tunggu bagaimana kemudian kasus ini berproses di KPK.
Karena memang masih diperiksa sebagai saksi.
Akan ada proses proses selanjutnya yang tentu akan dilihat oleh publik.
Dan tentu akan berpengaruh terhadap kontestasi Pilpres 2024 mendatang.
Terima kasih Bang Jayadi sudah bergabung dengan kita.
Dan Bang Taslim, terima kasih juga sudah bergabung dengan kanal Pemilu Terpercaya.